Wow, ini semakin seru.
Riz, atau kamu yang tanda tangan?
Karena biar bagaimana kan anak yang dikandung Riri anak kamu.
Siapa yang harus aku selamatkan?
Aku gak mungkin kehilangan kamu, Ri.
Tapi aku juga gak mungkin membiarkan anak kita meninggal.
Pak, Bapak harus segera memberi keputusan.
Karena kami harus segera melakukan tindakan.
Suara apa itu?
Kayak ada yang jatuh.
Aku harus cari Riri.
Dia harus tahu keadaan aku.
Dia harus tahu soal Tanti yang jahat dan mau celakain dia.
Itu kan kursi roda yang aku kasih ke Mawar waktu itu.
Kok bisa di sini?
Pokoknya enak.
Aduh, lu pakai copot lagi.
Udah kelar juga kerjaan.
Kenapa Riri lari dan teriak minta tolong pas ngeliat aku?

Astagfirullahaladzim, ya Allah, Non Riri.
Ya Allah, Non.
Ya Allah, tubanya pecah.
Nondri kenapa, Mak?
Jangan pakai nanya dia pingsan nih.
Bayinya mudah-mudahan gak apa-apa tuh.
Bismillah, ayo, ayo, up.
Ada aja dah.
Ya ampun, Riri kenapa?
Ya Allah, kenapa jadi kayak gini?
Jadi Riri lagi menuju ke sini.
Tadi katanya Riri jatuh di rumah.
Terus air ketubannya pecah.
Jadi mereka lagi bawa Riri ke sini, Pak.
Oh iya.
tidak ada apa apa
Terus.
Oh iya.
tidak ada apa apa
Aduh.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Sebenarnya ada apa sih, Mak?
Maaf Nyonya, jadi sekarang ketubannya pecah.
Kok bisa begitu sih?
Sih, Mak?
Aku harus kasih tahu Haris.
Kamu cepat ke rumah sakit, Riz.
Tadi Riri jatuh.
Terus ketubannya pecah.
Ya Allah, selamatkan Riri.
Apa yang terjadi sama dia?
Riz, tadi Riri jatuh.
Terus air ketubannya pecah.
Ri, aku mohon kau bertahan ya.
Ini semua demi anak kita.
Apa yang terjadi sama Riri ya?
Kok masalah nggak berhenti-berhenti datang ke keluarga ini?
Belum juga selesai urusan masalahnya Andi.
Sekarang Riri juga bermasalah.
Hah? Riri celaka.
Tanpa aku turun tangan.
Maut sudah menghampiri Riri dan calon.
Ini.
aku ingin berjalan ke rumah riri
akhirnyahein pakai anaknya
waj tiga puluh menit membaru
Ya Allah, semoga Riri.
riri tak mengupagi yo gratitude

Semuanya baik-baik aja.
Selamatkanlah anak saya.
Riri dan calon cucu saya.
Jangan sampai Riri dan anak aku kenapa-napa.
Lindungilah mereka, ya Allah.
Aku ingin lebih lama lagi melihat mereka dalam hidup aku.
Gimana keadaan Riri?
Riri belum sadarkan diri, Pak.
Air ketubahnya sudah kering.
Kemungkinan bayi yang ada di dalam kandungannya harus segera dikeluarkan.
Tapi kan usia kandungannya baru 7 bulan.
Maaf Bu, kami tidak punya pilihan.
Tapi kami harus tetap meminta tanda tangan keluarga di berkas.
Keluarga harus memilih.
Karena ada di antara
Mereka yang akan meninggal.
Anaknya atau ibunya.
Semoga Riri gak kenapa-kenapa.
Semoga semuanya baik-baik aja.
Ya Tuhan, selamatkanlah anak saya Riri.
Jangan sampai Riri dan anak aku kenapa-napa.
Lindungilah mereka, ya Allah.
Aku ingin lebih lama lagi melihat mereka dalam hidup aku.
Gimana keadaan Riri?
Riri belum sadarkan diri, Pak.
Air ketubahnya sudah kering.
Kemungkinan bayi yang ada di dalam kandungannya harus segera dikeluarkan.
Dok, tapi kan usia kandungannya baru 7 bulan.
Maaf Bu, kami tidak punya pilihan.
Tapi kami harus tetap meminta tanda tangan keluarga di berkas.
Keluarga harus memilih.
Karena ada di antara mereka yang akan meninggal.
Anaknya atau ibunya.
Ya.
Aku.
Sih.
Pa.
makasih ya dok
Riz.
makasih ya dok
Al.
makasih ya dok
makasih ya dok
Hari.
ini semakin seru
Atau kamu yang tanda tangan?
Karena biar bagaimana kan anak yang dikandung Riri.
anak kami bukan anaknya kan
Siapa yang harus aku selamatkan?
Aku gak mungkin kehilangan kamu, Ri.
Tapi aku juga gak mungkin membiarkan anak kita meninggal.
Pak, Bapak harus segera memberi keputusan.
Karena kami harus segera melakukan tindakan.